Kebakaran di Riau dan Palangkaraya mengundang keprihatinan berbagai kalangan dari akademisi kampus Universitas 11 Maret.
Solo akan mengirimkan relawan dari Fakultas Kedokteran untuk membantu menyumbangkan inovasi penyaring udara yang dinamakan Sans Portable Air Filter.
Tim dokter Departemen Bedah Fakultas Kedokteran Universitas 11 Maret UNS dan Rumah Sakit Dr. Muwardi Solo.
Membuat alat untuk mengurangi dampak asap kebakaran hutan yang terjadi di Palangkaraya dan Riau saat ini.
Bahkan mereka mengklaim alat ini bisa diproduksi secara massal dengan biaya hanya sekitar Rp25.000 sebuah.
Alat ini untuk membantu pernafasan yang diberi nama SANS, Surgeons of Ants.
Portable air filter ini bisa dibuat dengan memanfaatkan bahan-bahan sederhana, mudah didapat, murah, dan mudah dibuat dalam jumlah besar.
Secara prinsip alat tersebut berfungsi sebagai penyaring, pelembab,
Penyegar udara dan dapat memisahkan udara kaya oksigen untuk dihirup dengan udara sedikit oksigen untuk dibuang ke udara bebas.
Sans terdiri dari satu kotak berbahan plastik mika yang berfungsi sebagai penyaring, pelembab, penyegar, dan penampung udara bersih.
Dua selang plastik yang menghubungkan dengan kotak mika dengan masker.
Tiga masker yang di dalamnya terdapat satu katup bisa mengalirkan udara bersih untuk dihirup dan satu katup untuk membuang udara kotor keluar masker.
Para akademisi Fakultas Kedokteran ini mengklaim alat-alat inovasi mereka.
Sudah diuji coba dalam kebakaran hutan 2016 yang lalu di lokasi yang sama.
Bahkan pada setelah 2016, alat ini semakin disempurnakan dalam beberapa hal.
Antara lain bisa digunakan untuk satu dewasa dan satu anak dalam satu filter penjernih.
Sasaran utama satu sebenarnya masyarakat yang terdampak.
Kemudian kalau prototip yang lebih bagus mungkin nanti kita akan juga kepada tenaga yang pemadam kebakaran hutan.
Karena justru mereka-mereka itu yang akan terdampak pertama kali.
Jadi untuk alat Sarjian UNS ini itu tujuannya adalah agar masyarakat itu bisa mandiri dengan bahan yang ada di sekitar dan dengan teknologi yang tidak terlalu sulit.
Itu bisa mengatasi asap dari kebakaran hutan itu.
Alat ini juga bisa disebarkan kepada masyarakat yang terkena dampak kebakaran hutan seperti Kalimantan maupun yang lain.
Dari tim UNS akan mengirim relawan untuk menjadi instruktur pembuat alat tersebut.
Menjadi quality control dan nanti setelah itu bisa dikembangkan sendiri oleh masyarakat.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.